Kita beralih ke Sumatera Barat, Saudara. Tim SAR gabungan kembali menemukan satu korban banjir lahar hujan Gunung Marapi pada Kamis pagi.
Korban ditemukan dalam kondisi meninggal dunia.
Korban ditemukan di kawasan bantaran Sungai Lembah Anai, Kabupaten Padang Pariaman.
Usai ditemukan, korban langsung dievakuasi menuju Rumah Sakit Bhayangkara Padang.
Dari hasil identifikasi korban merupakan warga Nagari Ondai Sikek, Kabupaten Tanah Datar.
Hingga saat ini, Saudara, 27 orang yang berasal dari Tanah Datar ditemukan meninggal.
Sementara 16 warga Tanah Datar lainnya masih dinyatakan hilang dan dalam pencarian.
Tanah Datar seluruhnya kalau 27. 27. 27. Hasil tadi pagi, yang update tadi pagi ya Pak ya.
Ditemukan oleh tim di Batang Anai.
Dan karena yang bersangkutan Mr. X itu langsung dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara.
Tim gabungan masih terus melanjutkan proses pencarian korban banjir lahar hujan Gunung Marapi, tidak hanya di bantaran sungai.
Pencarian juga dilakukan di sejumlah titik, termasuk di timbunan material banjir.
Juga diturunkan untuk membantu proses evakuasi.
Hingga Kamis siang, Saudara, total korban meninggal dunia akibat banjir lahar hujan sebanyak 67 orang.
Sementara masih terdapat 20 warga yang dilaporkan hilang.
Per kemarin hasil identifikasi korban ada 67 korban meninggal dunia.
Mudah-mudahan hari ini ada lagi informasi tambahan.
Hari ini hari kelima, sehingga kita masih punya waktu satu hari kalau berdasarkan golden time.
Tetapi nanti kita juga harus berdialog dengan ahli waris, dengan keluarga yang ditinggal.
Apakah dengan 20 orang ini mereka sudah terima?
Kita akan lari, kita akan beralih ke kegiatan-kegiatan lainnya.
Tetapi kalau masih mereka menginginkan dicari, maka tim gabungan itu tetap akan cari.
Operasional dari Basarnas terkait dengan pencarian pertolongan, negara hanya memberikan anggaran 6 hari, 6 kali 24 jam.
Tapi setelah itu hari ke-7 dan selanjutnya itu bisa di cover dari BNPB.
Sebelumnya, saudara, upaya pencarian korban juga dilakukan dengan dibantu anjing pelacak.
Petugas terus menyisir sejumlah titik untuk mencari korban banjir lahar hujan.
Proses pencarian korban dilakukan di sejumlah titik, di antaranya di Kecamatan Canduang dan Kecamatan Sungai Pua.
Petugas juga menerjunkan alat berat untuk membantu proses pembersihan sisa lumpur.
Menteri Pertahanan yang juga Presiden terpilih Prabowo Subianto menyerahkan bantuan untuk korban banjir lahar hujan Gunung Marapi di Padang, Sumatera Barat.
Prabowo tiba di Padang Pariaman sekitar pukul 10 pagi waktu setempat.
Diketahui saudara, Prabowo bertolak ke Padang usai kunjungannya ke Qatar.
Bantuan yang diserahkan Prabowo akan disalurkan ke wilayah terdampak, di antaranya di Kabupaten Tanah Datar,
Agam, dan Kota Padang Panjang.
Sementara itu, Menteri Sosial Tri Rismaharini mengunjungi posko pengungsian korban lahar hujan Marapi di Kabupaten Tanah Datar, Provinsi Sumatera Barat.
Dalam kunjungannya, Menteri Sosial meminta agar pengungsi yang berada di bangunan Masjid Ubudiyah direlokasi.
Meter dari bantaran sungai.
Mensos juga menyarankan pemerintah daerah setempat menyiapkan pengungsian jangka menengah bagi warga yang rumahnya rusak.
Sebelum ditentukan apakah permukimannya akan direlokasi atau tidak.
Pertama harus memindah pengungsian yang ada di jalur lahar dingin.
Karena kita tidak tahu kondisi cuaca ini.
Untuk waktu yang sedang dan terutama yang kondisi rumah-rumahnya hancur.
Itu kondisi waktu jangka menengah maupun jangka panjang.